Langkah Lenovo mengakuisisi Motorola sejak 2014 belum juga memberi efek positif bagi perusahaan.
Hingga saat ini perusahaan asal Tiongkok itu masih terbebani hingga berdampak terhadap kerugian organisasi.
Lenovo merugi pada 2015, kerugian pertama kali dalam 6 tahun terakhir berakar dari akuisisi Motorola pada Oktober 2014.
Laporan keuangan 2015 menunjukkan Lenovo mengalami kerugian bersih 128 juta dolar Amerika atau sekitar 1,74 triliun rupiah.
Akuisisi Motorola ini berawal dari strategi Lenovo meningkatkan penjualan ponsel pintar ke benua Amerika.
Namun berkaca pada keuntungan akuisisi Lenovo terhadap ThinkPad dari IBM, pihak Lenovo yakin akuisisi Motorola akan mendatangkan keuntungan.
Salah satu keunggulan Lenovo adalah berhasil mengakuisisi, beradaptasi dengan cepat dan melakukan perbaikan dan penjualan yang lebih baik.
Jadi memang kalau dibilang memang belum, karena kita sekarang memang masih masa investasi.
Dan kalau misalnya Bapak sudah mengikuti perjalanan Lenovo, biasanya itu Lenovo melakukan investasinya itu juga bertahap.
Jadi dibeli dulu, tapi dikembangkannya itu mereka pilih dulu.
Jadi untuk sekarang memang untuk Motorola sendiri itu memang fokusnya masih di North America sama di Europe.